Dia adalah orang yang telah menolongku dari Dewi Lanjar dan pasukannya.
Aku harus berterima kasih kepadanya.
Terima kasih telah menolongku.
Kalau boleh tahu, siapa Kisanak sebenarnya?
Apa maksud Kisanak?
Paman, dia mampu mengalahkan Dewi Lanjar.
Dia bukan orang sembarangan.
Paman, tolong lindungi semua penduduk.
Aku akan menghadapinya.
Ayo. Hati-hati, Kak Rara.
Apa maumu sebenarnya?
Kau adalah Adiana Reswari.
Kau akan melahirkan raja di masa depan.
akan menjadi istriku
Kau akan menjadi istriku.
Aku saja tidak tahu namamu siapa.
Sepertinya aku pernah mendengar nama itu.
Cuma ada satu jurus di muka bumi ini.
Yang bisa mengimbangi jurus Patrayitma tingkat 10.
Yaitu jurus pencabut roh.
Jurus pencabut roh itu diturunkan di muka bumi ini.
Dengan menyembah setan.
Jurus itu mampu mengeringkan segala sesuatu.
Sesuatu yang basah.
Di muka bumi ini.
jurus itu membuatmu merah
Darah.

Clear.
Jurus itu dapat mengeringkan lawanmu dengan menghabiskan.
Darahnya perlahan-lahan kemudian mati.
Benar-benar jurus yang sangat menyesatkan.
Apakah ada orang yang menguasai?
Jurus pencabut roh itu.
Orang terakhir yang aku ketahui.
Adalah Layung Kandaga.
Jurus yang mampu menyerap segala yang basah.
Kekeringan di tempat ini adalah akibat jurus itu.
Jurus sesat itu.
Yang menyebabkan tempat ini kekeringan.
Yang menebarkan penderitaan.
Dan perpecahan kepada penduduk.
Yang tidak berdosa.
Kau tidak sebodoh yang aku duga.
Kau sudah tahu kan kesaktianku?
Maka dari itu jangan membantah.
Kau.
Jurus sesat itu.
Yang menyebabkan tempat.
Ini kekeringan.
Penderita.
kau belum memilih
Yang tidak berdosa. Kau tidak.
Bodoh yang aku duga. Kau sudah tahu kan?
Sihirmu tidak akan bisa menyelamatkanmu.
Bos.
Ki, tubuhnya kering.
Kalau memang tanah dan air tidak bisa membunuhmu.
Aku punya satu cara lain.
Aku yakin itu kelemahanmu.
Kisau, aku memang punya banyak kelemahan.
Tapi aku semua serahkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Aku akan mengikuti perintahmu.
Bawa, bawa dia.